Saya hampir lupa. Kamu belum tahu ya Haris itu siapa? Haris itu adalah ayah kandung kamu, Mila. Pasti kamu senang banget bisa ketemu sama ayah kandung kamu.
Kasih tahu dia, Mila. Sudah beberapa hari Kamila masih belum pulang.
Bapak lihat sudah berapa hari juga kamu tuh merenung terus. Gak bersemangat. Bahkan kamu sudah jarang makan.
Malam bersama kami. Ada apa, Fadil? Ada masalah apa yang masih belum terselesaikan? Fadil udah melakukan segala usaha, Pak. Tapi Kamila tetap memilih Edo.
Kalau kamu masih mau mendengar pendapat Papa tentang Kamila.
Menurut Papa, Kamila adalah tipe perempuan yang
Tidak mudah untuk berpaling.
Kalau dia masa lalu dia pernah mencintai Edo.
Tapi kebersamaan kalian.
Papa melihat, Papa merasakan.
Di sana.
Jadi menurut Papa, Fadil,
Terlalu dini kalau kamu berhenti memperjuangkan cinta kamu pada Kamila.
Cinta memang harus diperjuangkan.
Kecuali kamu sudah tidak mau melakukan itu.
Dan kamu pasrah pada kenyataan.
Ada penyesalan di kemudian hari.
kamu harus berusaha
Sebelum cinta kamu benar-benar termiliki oleh orang lain.
Cinta itu memang harus diperjuangkan.
Apakah aku yang sekarang sudah benar-benar mencintai Kamila?
aku sudah mencintai kamila
aku sudah mencintai kamila
Tetap.
Jaga kesehatan kamu dan.
Bayi kamu ya. Jangan lupa minum.
Susu dan vitaminnya.
Fadil. Kak Fadil? Kak Fadil?
Kak Fadil?
aku sudah mencintai kamila
Terima.
Kasih, Kak Fadil. Terima kasih, Kak Fadil.
Bang.
aku sudah mencintai kamila
aku sudah mencintai kamila
aku sudah mencintai kamila
aku sudah mencintai kamila
aku sudah mencintai kamila
aku sudah mencintai kamila
aku sudah mencintai kamila
tamu ini mencintai ahmad
aku masih tidak mencintai

Mila, ya.
Mila.
Ibu. Kamu duduk.
Gak apa.
Apa kok, Bu.
Mila cuma pusing aja.
Ini kan foto.
Mila, jawab yang jujur.
Kenapa kamu bisa menyimpan foto itu?
Kamu kenalkan sama orang yang di foto itu?
Dia bukan siapa-siapa.
Mila, tolong jawab yang jujur, Mila.
Saya tahu kamu sedang merahasiakan sesuatu dari saya.
Tolong jawab yang jujur, Mila.
kamu bisa mencari foto itu
Dari mana kamu mendapatkan foto itu?
Saya kenal dekat sama orang yang di foto itu.
Itu fotonya Farah kan?
Ibu kenal dengan
Saya sangat mengenal Farah.
Kenapa kamu bisa menyimpan foto
Itu fotonya Farah kan?
Farah itu ibu kamu?
Kamila, tolong jawab.
Jangan sembunyikan ini dari saya.
Kamu punya kalung berliontin KRP.
Dan nama kamu Kamila Regina Putri.
Kamu anaknya Farah.
Farawati.
kamu anaknya farah kan
Kamila, saya ini sahabatnya Farah.
Farah pernah mengirim foto seorang gadis kecil memakai kalung KRT.
Jadi kalau itu benar kamu, tolong kamu jawab yang jujur, Mila.
Ibu sahabatnya Mama.
Jadi benar kamu anaknya Farah.
Jadi benar kamu anak.
ya allah terima kasih ya allah
Allah, terima
Ya Allah. Aida.
Menemukanmu.
Akhirnya aku
Bukan anak dari sahabatku.
Ibu Laras benar-benar sahabat mama saya.
Kita bersahabat sejak SMA.
Saya senang banget Mila bisa ketemu sama kamu.
Saya senang banget bisa ketemu sama bidadari kecilnya Farah.
Mila. Saya harus kasih tahu Haris.
Ya.
Kamu belum tahu ya Haris itu siapa?
Haris itu adalah.
Ayah kandung kamu, Mila.
Pasti kamu senang banget bisa ketemu sama ayah kandung kamu.
Saya harus kasih tahu dia, Mila.
Jangan telepon Pak Haris, Bu.
Mila dengar, Mila.
Selama ini ayah kamu mencari kamu, Mila, ke mana-mana.
Pasti dia senang banget kalau dia tahu.
Kamu ada bersama saya, Mila.
Saya harus kasih tahu berita gembira ini, Mila.
Kamu tunggu bentar ya.
Tolong jangan telepon Pak Haris, Bu. Apa, Mila?
Kamu lagi ada di mana?
Aku lagi di kantor, Ras.
Aku punya berita gembira.
Tolong jangan kasih tahu Pak Haris.
saya mohon jangan kasih tahu pak haris
Kamila.
Ini kan berita gembira.
Saya harus kasih tahu dia.
Kenapa saya nggak boleh kasih tahu dia?
Pokoknya jangan dulu, Bu. Tolong.
Ya, alasannya apa, Mila?
Saya akan jelaskan nanti alasannya, Bu.
Tapi saya mohon jangan kasih tahu Pak Haris.
Kamu dengar aku kan?
Nanti aku telepon lagi ya.
Sebenarnya Laras mau ngomong apa sih?
Mila, saya udah tutup telepon dari Haris.
Sekarang kamu ceritain sama saya.
Kenapa saya nggak boleh menyampaikan berita ini sama Haris?
Apa yang kamu rahasiakan dari Haris, Mila?
Saya pasti akan jelasin sama
Mila, kamu kenapa, Mila?
Sekarang kamu ceritain sama saya.
Kenapa kamu harus merahasiakan keberadaan kamu?
Memangnya kamu gak ingin ketemu sama papa kamu?
Saya ingin sekali ketemu sama Papa, Bu.
Kalau kamu merasa sangat berhutang budi sama saya atas semua kebaikan saya kepada kamu.
Tolong jangan pernah kamu ngaku kalau kamu itu anaknya.
Haris. Jangan pernah.
Karena bagaimanapun saya tidak mau kamu merusak Haris, merusak keluarga saya.
Karena hal itu, Kamila merahasiakan semua ini, Bu.
Jadi Ibu Tini sendiri yang melarang kamu.
Terus waktu acara games di Bali, sebenarnya kamu udah tahu kalau Haris itu papa kamu.
Tapi Mila, Ibu Tini itu kan nenek kamu sendiri.
Kenapa dia harus menolak keberadaan kamu?
Bu, itu hal yang wajar kok, Bu.
Mila ini kan cucu yang tidak diharapkan.
Jadi wajar kalau Butini bersikap seperti itu.
Kalau saya ngaku.
Berarti saya akan melukai hati orang.
Termasuk Alena dan juga Butini sendiri.
Tapi Mila, kamu tahu nggak?
Sikap kamu seperti ini akan membuat papa kamu kecewa.
Saya tahu betul Haris.
Dia ingin sekali ketemu sama kamu, anak kandungnya.
Biarkan waktu yang mempertemukan kami.
Lagi pula sekarang Kamila senang kok, Bu.
Kamila senang karena Kamila bisa melakukan sesuatu yang berguna untuk keluarga.
Jangan bilang sama

Saya janji akan jaga rahasia ini.
Terima kasih ya, Bu, terima kasih.
Tapi Mil, saya tetap boleh kan menjaga dan menyayangi kamu?
Minimal sampai waktu mempertemukan kamu sama papa kamu.
Anggap saja saya melakukan ini untuk Farah, sahabat saya.
Terima kasih ya, Bu. Terima kasih.
Mila, kamu gak perlu sedih ya.
Tanpa papa, masih banyak orang yang menyayangi kamu.